Ada berita baru, mungkin ini kabar baik, ada bilang ini kabar buruk juga, terserah Anda bagaimana menilainya.
Tapi Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim menjelaskan sistem pengganti ujian nasional di rapat dengan pendapat dengan Komisi 10 DPR.
Menyatakan standar kelulusan siswa akan dikembalikan ke sekolah.
Menteri Nadiem menegaskan terdapat perbedaan antara ujian sekolah berstandar nasional dengan ujian nasional.
Nantinya USBN yang jadi standar kelulusan siswa akan dikembalikan ke sekolah.
Sekolah diberi keleluasaan untuk menilai kompetensi siswa baik melalui ujian tertulis atau bentuk penilaian lainnya yang lebih komprehensif.
Seperti portofolio, tugas kelompok, atau karya tulis.
Mohon satu hal untuk penjelasan saja itu bagi teman-teman di media, mohon diklarifikasi bahwa UN dan USBN itu dua hal yang berbeda.
Itu nggak nyambung.
USBN adalah yang sebelumnya itu USBN itu adalah ujian kelulusan.
Dan UN itu bukan ujian kelulusan, itu ujian nasional.
Jadi itu dua hal yang berbeda. Banyak yang mencampur di antara ini dua hal ya.
Jadi mohon diklarifikasi gitu.
USBN lah yang tidak ada lagi 2020 dan itu berubah menjadi ujian sekolah.
Tapi mengikuti standar.
Nasional, apa standar nasional?
Kurikulum 2013 dan standar kelulusan kurikulum 2013.
Jangan lupa kita ada itu standar nasionalnya itu.
Tapi yang membuat penilaian soal dan format seperti apa itu sekolah.
Memang itu haknya sesuai Undang-Undang Sisdiknas.
Sementara itu Presiden Jokowi mendukung penuh dua sistem pengganti ujian nasional yang telah disampaikan oleh Menteri Nadiem Makarim.
Asesmen kompetensi dan survei karakter bisa menjadi bahan pertimbangan untuk mengetahui kualitas sekolah.
Sehingga dapat diketahui mana sekolah yang nanti perlu ditingkatkan kualitasnya.
Sudah diputuskan oleh Menteri Pendidikan dan Kebudayaan.
Mulai tahun 2021 sudah.
Artinya sudah tidak ada UN lagi nanti di tahun 2021.
Akan diganti dengan yang namanya asesmen kompetensi.
Artinya yang di assessment nanti adalah sekolah.
Yang di assessment adalah nanti guru-guru.
Dan juga ada yang namanya nanti survei karakter.
Dari itu juga bisa dijadikan sebuah evaluasi pendidikan kita ini.
Level yang mana?
Ke tingkat yang mana.
Tapi sudah dihitung, dikalkulasi.
Saya kira kita mendukung apa yang sudah diputuskan oleh Menteri Pendidikan dan Kebudayaan.
Nah, ini beda dengan Presiden Jokowi.
Kemudian dengan Mendikbud, mantan Wakil Presiden Yusuf Kala.
Justru punya pandangan yang beda tentang penghapusan ujian nasional.
Berikut komentar dari Pak JK.
Mas Menteri Nadiem kan mengatakan memang ujian nasional tapi akan diganti.
Kalau hilangkan suatu ujian nasional itu bahayanya ialah.
Masih siswa itu tidak akan belajar dengan betul lagi.
Tidak belajar dengan keras lagi.
Akan menyebabkan kita menghasilkan generasi lembek.
Menarik, ada yang hip hip hore orang tua dan murid-murid, ada juga yang bilang kayak Pak JK itu.
Model pendidikan di setiap negara di Eropa, Amerika itu beda-beda dengan di Asia, di Indonesia ini.
Saya udah pernah, saya masih wartawan dulu.
Saya pernah di Wina, itu saya mengecek bagaimana pendidikan.
Ternyata mereka itu ya kayak sekarang ini mau diterapkan.
Jadi anak-anak tuh nggak boleh ada yang nggak lulus.
Begitu sekolah, grade-nya saja yang kelihatan.
Tapi di atas nanti begitu mau masuk universitas.
Kelulusan mau ke universitas itu akan ketahuan ini anak ini.
Dia cocok masuk apa, kedokteran atau apa.
Atau lu cocok hanya di pariwisata atau lu apa.
Itu udah jelas.
Sesuai kompetensi dan bakatnya.
Jadi umur nggak boleh dia tua di sekolah, di SMA.
Anak itu umur sekolah SD itu dia udah harus, udah terus berapa tahun itu.
Dan dicekoki pendidikan yang pas.
Itu di Wina, Austria kan?
Nah sekarang itu kan ini kita bicara Indonesia.
Nah sekarang di Indonesia ini kan baru diterapkan ini.
Kalau menurut saya terlambat.
Tapi oke lah, kita kan era global.
Menyatu nih dunia dengan digitalisasi internet.
Mungkin karena Pak Menteri ini sekarang dia melihat itu.
Tapi ada satu yang saya melihat.
Beliau mesti masuk strategik apa?
Dia mesti punya strategik untuk menjelaskan ke publik yang di kepalanya ujian nasional.
Macam-macam kayak Pak JK ngomong.
Ini mesti bukan tiba-tiba mengulang keputusan.
Tapi bagaimana strategiknya itu dia sampaikan dulu gitu loh.
Kalau ngomong gitu kan semua bisa.
Kayak misalnya, baru-baru saya coba.
Saya mengundang di Tempo kan nulis tuh pendidikan lewat udara.
Saya sebagai media public service broadcasting.
Yang ditetapkan lewat undang-undang di bawah presiden.
Iya, saya minta beliau bicara dalam suatu grand design.
Tidak pernah ada kabar.
Saya pikir loh ini tembusan ke presiden loh.
Harusnya Pak Menteri dia nggak punya waktu, dia kasih tahu.
Tapi dijawab pun nggak?
Nggak ada jawaban, sekretaris pun kagak.
Maka saya pikir, loh ini strategik menjawab.
Padahal di situ beliau, saya minta beliau menjelaskan.
Tentang strategi pendidikan lewat udara itu kayak apa yang di Tempo itu.
Kan menarik gitu.
Kayak model-model kayak begini masih banyak lagi.
Tapi mungkin terlalu padat pekerjaannya.
Sehingga mungkin hal-hal yang seperti ini mungkin jadi kecil bagi beliau.
Ini analisa setengah curhat ya.
Kalau kata Pak JK ngawur.
Di Amerika itu kan kalau orang mau ini ada lab fisikanya bagus.
Nadiem memang menurut saya membawa kita kepada pikiran-pikiran tentang sekolah yang membebaskan, gitu ya.
Dulu kan kita merasa terkungkung oleh sekolah.
Dengan kurikulum yang begitu ketat.
Dengan ujian yang begitu ketat dan itu menentukan segala-galanya.
Kalau kita tidak lulus sekolah tertentu.
Maka kita pasti akan kesulitan berikutnya dan sebagainya.
Nah, Nadiem kan datang dengan sebuah paradigma baru.
Yang sebetulnya sudah lama jadi impian banyak orang.
Yaitu tidak ada anak bodoh.
Yang ada adalah anak unik gitu.
Jadi dia boleh saja bodoh di matematika.
Tapi dia pintar melukis, pintar menyanyi dan sebagainya.
Dulu kita dianggap bodoh kalau matematika.
Jadi keunikan itulah yang sekarang dia mau pakai dengan.
Disesuaikan dengan sistem yang ada.
Nah, problemnya adalah.
Dia menghadapi negara dengan 200 sekian juta penduduk.
Dan tersebar dan terhampar di begitu luas.
Dengan kualitas yang berbeda-beda.
Jadi memang menurut saya tantangannya Nadiem adalah.
Bukan sekadar dalam merumuskan pikiran-pikiran masa depannya.
Tapi bagaimana memastikan itu terjadi?
Nah, mungkin nggak itu dengan kultur birokrasi, dengan pola yang lama? Ini yang saya mau katakan.
Ini yang saya mau katakan.
Birokrasi, salah satu birokrasi yang paling rumit dan terburuk.
Barangkali adalah Kementerian Pendidikan.
Dan itu sudah pernah ditulis dan sudah banyak orang mengatakan begitu.
Jadi dia harus mengatakan begitu.
Bagaimana dia bisa bergerak maju sesuai dengan pikiran pikiran masa depannya.
Dengan sebuah kendaraan yang rumitnya minta ampun.
Jadi itu menurut saya tantangan terbesar Nadiem.
Jadi tidak hanya jargon, tidak hanya ide breakthrough.
Bayangkan ya, saya mau kasih contoh dalam pertemuan pertama.
Setelah dia diangkat menjadi menteri.
Dia ketemu undang beberapa pemred.
Saya hadir.
Apakah dia akan pakai kurikulum 13, K13 atau dia akan tinggalkan?
Dia muncul dengan pikiran.
Buat saya kurikulum itu tidak perlu distandarisasi.
Jadi kurikulum itu kayak menu makanan.
Jadi sekolah X dia bisa pilih.
Saya mau menu yang ini, saya menu yang ini, menu ini.
Sesuai dengan konteksnya.
Jadi dia ditantang untuk mengimplementasikan apa yang difikirkan.
Itu yang penting.
Itu menarik ya.
Kan apa kalau kita lihat sebenarnya ini semua kan bermula dari surveinya PASI kan.
Yang menyatakan bahwa Indonesia ada standar pendidikannya rendah.
Nah, dari situ saya tuh dapat pencerahan dari Prof Nuh nih.
Mendikbud yang melahirkan kurikulum 13.
Ya, ternyata memang apa yang dilakukan PASI pengukurannya itu berbeda dengan apa yang diajarkan di Indonesia.
Yang diajar di kita itu low order thinking.
Di mana siswa dikasih panjang dan lebar untuk dipertanyakan luasnya berapa.
Sementara yang pasti ukur adalah ini luasnya segini, kira-kira panjang dan lebarnya berapa.
Jadi kecerdasan anak itu lebih di ini.
Digali di situ ya.
Itu sudah menurut Prof sudah diimplementasikan.
Tapi di menteri berikutnya Sudah yang hire.
Udah higher.
Cuman di menteri berikutnya yang sekarang gubernur DKI tidak dipakai.
Menteri Anies maksud Anda?
Ya, kemudian saya tidak ini, kemudian di menteri berikutnya.
Siapa lagi Menteri Pendidikan yang jadi gubernur? Ya, Pak.
Muhajir pakai, tapi karena sudah terlambat tidak bisa.
Nah, setiap ganti menteri ganti kebijakan.
Dulu namanya ujian negara, ujian saya produk Ebta Ebtanas.
Sebenarnya semua itu ya sama aja, ada ujian untuk lulus, kemudian untuk daftar sekolah.
Nah, pertanyaannya sekarang kan diganti lagi sama menteri yang baru.
Namanya kan kompetensi standar minimum.
Katanya nanti setiap sekolah akan punya otonomi khusus untuk membuat survei karakter untuk siswa.

Sekolah akan dinilai gitu kan.
Persoalannya adalah kalau memang seperti Pak Jokowi bilang ini sekolah ini kurang.
Terus gimana memperbaikinya?
Seperti yang Anda tadi sampaikan, gurunya sama aja.
Nah, artinya kan ada banyak hal yang belum dibuka.
Wajar kalau Pak JK masih mempertanyakan.
Saya kira semua orang tua akan seperti Pak JK.
Berpikir kira-kira anak saya bisa jadi hebat nggak?
Standarisasinya gimana?
Penting banget juga Bang Freddy. Apakah ini akan nanti hanya
Hanya terbatas jargon saja karena dari zaman saya sekolah aja.
Oke, kita guru saya pernah mengumpulkan semua murid kepala sekolahnya.
Kita akan masuk ke kurikulum berbasis kompetensi.
Wah, ada sesuatu yang baru.
Faktanya ya sama-sama aja kita tetap dikasih pelajaran yang sama.
Cara mengajarnya sama, penilaiannya juga sama.
Mungkin ada banyak KBK KBK lain dalam inovasi inovasi 10-20 tahun terakhir.
Ini akan berhenti pada jargon saja atau gimana?
Begini, kita pada dasarnya siswa.
Kalau hapus gak ada ujian nasional seneng banget.
Karena stresnya luar biasa.
Stresnya luar biasa. Nggak usah belajar.
Lalu kemudian ujian nasional yang ramai setiap tahun itu dikumandangkan.
Kayak proyek, wah ini laptop harus dimasifkan dan segala macam.
Jadi ujian nasional itu dulu bermasalah itu di situ.
Begitu keluar mutunya kan sama saja.
Nah, kita lihat apa yang tadi Anda tanyakan bahwa.
Merdeka belajar atau apa yang sangat bagus.
Ini persoalannya semua orang bisa mengeluarkan diksi-diksi yang menarik, ya kan?
Tapi bagaimana starting point dan strategik dia menyiapkan konsep ini dan menjelaskan ke publik.
Khawatirnya kalau tidak bisa menjelaskan secara strategik dan publik bisa paham.
Kan saya lihat dari public interestnya.
Ide yang bagus itu bisa berhenti di tengah jalan.
Oke, itu paling penting ya, pemahaman publik terhadap diksi-diksi dan ide-ide yang bagus ini.
Sama seperti setiap orang juga punya hak politik, hak demokrasi untuk mencalonkan diri menjadi kepala daerah.
Tapi anaknya presiden ini yang menjadi persoalan.
Apakah secara etik dan secara politik ini memang sudah tepat waktunya?
Kita akan bahas itu saja.
kak geyang kasih perhatian